Inilah video dari warga yang merekam aksi penganiayaan yang dilakukan seorang asisten rumah tangga.
Atau ART di sebuah perumahan di Cengkareng, Jakarta Barat seminggu yang lalu.
Dan berkat video ini, penganiayaan yang dilakukan pelaku.
Akhirnya diketahui oleh orang tua korban yang langsung melaporkan kasus ini.
Ke Polsek Cengkareng, Jakarta Barat, Kamis pagi.
Belum diketahui motif penganiayaan ini.
Lantaran orang tua korban mengaku tak memiliki masalah dengan kedua ART-nya.
Bahkan orang tua korban tak curiga.
Lantaran tak ada perilaku aneh dari ketiga anaknya selama 6 bulan ART bekerja di rumahnya.